Kang, Kakang, Kang Bara, Kang Aji, dan Kang Basir dipanggil guru.
Kakang semua diminta segera menghadap.
Masa pendidikan kalian di padepokan ini telah usai.
Kini tibalah saatnya.
Untuk kalian mengamalkan di kehidupan bermasyarakat.
Kehidupan kita ini sangat singkat.
Maka letakkanlah Allah di atas segala-galanya.
Karena dialah yang memberikan kita kehidupan ini.
Walaupun kalian lahir dari rahim ibu kalian.
Tapi karenanya lah kita ada di dunia ini.
Maka jangan pernah kecewakan dia.
Buatlah dia senang.
Dengan akhlak dan perilaku kalian.
Dan apabila kalian telah menyatu dengan zamanmu.
Kalian tidak perlu takut.
Telah menyediakan tauladan yang sempurna.
Dalam menjalani kehidupan ini.
Bagaimana beliau bersikap terhadap sesama.
Bagaimana beliau selalu bersabar dalam ujian.
Dan bagaimana beliau selalu bersyukur.
Atas nikmat yang diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan hargailah diri kalian.
Dengan penghargaan yang sebaik-baiknya.
Buatlah orang menghargai kalian.
Dengan kemuliaan, akhlak, dan perilaku kalian.
dan beri mereka kemampuan
dan beri mereka kemampuan
Hati dan raga kalian.
Penuhilah hari-hari kalian.
Dengan rasa sabar dan syukur.
Jadilah cahaya bagi sesama.
Dan sampaikanlah kepada dunia.
Allah akan selalu ada bersama kalian.
Pasir.
Di antara kalian bertiga,
Justru aku paling mengkhawatirkanmu, Sembara.
Walaupun ilmu kanuraganmu paling menonjol di antara teman-temanmu.
Tapi kamu belum bisa menahan amarahmu.
Dan apabila kamu belum bisa menahan amarahmu.
Setan akan dengan mudah menguasai jiwamu.
Ingatlah selalu pesanku.
Dengan zikir, hati dan jiwamu akan menjadi tenang.
Dan kamu akan mampu menguasai amarahmu.
Nasihat guru akan selalu saya ingat.
Berhati-hatilah kalian di jalan.
Dan selalulah jadi cahaya.
Penerang di mana pun kalian berada.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Lindu Aji dan Basir.
Agar senantiasa berada di jalan.
Benar dugaanku.
Nyai Kembang pergi.
Nyai Kembang pergi, Tuan.
Dia kabur lagi.
Jika dia tertangkap warga, dia bisa celaka.
Nyai, mau ke mana malam-malam begini, Nyai?
Jangan takut, Nyai.
Dari orang-orang baik.
Emang sebenarnya Nyai mau ke mana?
Bagaimana kalau Nyai kami antar?
Terlalu berbahaya berjalan seorang diri di tengah malam begini, Nyai.
Bagaimana kalau ada penjahat?
Gimana kalau Nyai kami antar?
Hah? Mau kan?
Sebenarnya Nyai mau ke mana?
Ya udah kalau gitu mari kami antar.
Mari Nyai, silakan mari, mari, mari.
Nyai, sebelum Nyai pulang, bagaimana kalau kita bersenang-senang dulu?
Iya, Nyai. Kami akan mengajak Nyai ke suatu tempat yang sangat menyenangkan.
Pasti Nyai suka.
Sekarang aku yang duluan.
Hahaha, apa aku bilang? Aku yang duluan. Rezeki memang tidak ke mana.
Nyai, tunggu Nyai.
Nyai, Nyai. Nyai. Nyai, Nyai ngapain di situ? Nyai. Nyai. Nyai.
Subur, subur, subur. Hah, subur, subur.